Masyarakat Bali dihebohkan dengan hujan yang hanya mengguyur sekitar 5 meter.
Di Jalan Raya Pererenan, Desa Canggu, Kecamatan Kuta Utara, Kabupaten Badung.
Peristiwa yang direkam warga pada Rabu pagi 25 Oktober ini.
Ramai dibahas warganet di media sosial.
Menurut Prakirawati Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Wilayah 3 Denpasar,
Fenomena ini disebut hujan lokal dan dianggap biasa terjadi.
Hal ini terjadi karena awan hujan yang terbentuk hanya pada wilayah yang diguyur hujan saja.
Fenomena itu disebut dengan hujan lokal.
Di mana hujan lokal disebabkan oleh beberapa awan hujan.
Yang terbentuk hanya di suatu wilayah tertentu saja.
Sehingga hujan hanya jatuh di wilayah tersebut.